Program ini fokus pada unit usaha makanan dalam kemasan.
Yang telah melalui sistem kurasi.
Selain mengandung unsur kelokalan,
Produk juga harus mampu diproduksi minimal 150 buah.
Agar bisa dipasarkan secara online oleh mitra.
Yang bekerja sama dengan Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Dilihat dari data tahun 2019.
Memang sektor ekraf ini diproyeksikan menyumbang.
Sekitar 1,2 triliun rupiah terhadap PDB.
Dari 17 subsektor kreatif yang terdaftar,
Kuliner menjadi sektor unggulan dan kontribusi tertinggi.
PDB sektor ekonomi kreatif itu sampai menjadi 41%.
Sektor ekrafnya dari sisi tenaga kerja.
Itu secara umum ekraf ya, itu 17,6 juta orang.
pada tahun dua ribu tujuh belas
Dan untuk sektor tenaga kerja di kuliner ini.
Jadi memang besar sekali sektor kuliner kontribusi terhadap PDB.
Dan kalau melihat dari sisi ekspor,
Dengan ekspor tertinggi dengan total nilai ekspor sebesar 1,360 juta US dollar.
Atau setara dengan 6,86%.
Terhadap total nilai ekspor ekonomi kreatif di 2017 ini.
Selain menggandeng para pelaku usaha ekonomi kreatif subsektor kuliner,
Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif juga menggandeng beberapa mitra.
Di antaranya Tastemade, ShopeePay, Dana, dan Toko Pandai.
Sehingga usaha-usaha ekonomi kreatif bisa dipasarkan dengan cara lebih modern.
Yang sangat menarik dari program ini adalah UMKM.
Diperkenankan membantu UMKM.
Dengan jaringan toko yang tergabung di Toko Pandai di area residensial.
Para pemilik toko diperkenankan membantu melakukan penjualan.
Atas produk produsen yang sedang mengalami kesulitan penjualan akibat pandemi.
Dan produsen diperkenankan membantu toko dengan memberikan diversifikasi produk yang menarik.
Serta margin keuntungan yang lebih baik.
Lalu dibantu pemasaran secara digital dengan video dari Tastemade. Belum semua buka kamera, Sinta. Boleh.
Meski baru diluncurkan untuk pelaku usaha di Jabodetabek,
Ke depannya program Ada di Warung tahap kedua akan beroperasi di wilayah Malang.
Perlahan, Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif bisa menyentuh pelaku usaha di daerah lain.
Sehingga ekonomi nasional bisa kembali pulih.